Akses jalan Kampung Jemprak, Desa Ciloto, Cipanas longsor setelah wilayah itu diguyur hujan deras.
Longsor juga menyebabkan belasan rumah warga terancam ambruk.
Sementara itu, tim gabungan menemukan bagian motor yang diduga milik korban yang terseret tanah longsor di kawasan Riung Gunung, Kabupaten Bogor.
Hujan yang mengguyur wilayah Cipanas, Cianjur beberapa pekan ini membuat akses Jalan Kampung Jemprak Desa Ciloto, Cianjur longsor.
Beruntung tidak ada korban jiwa dalam peristiwa ini. Namun akibat longsor ini, belasan rumah warga terancam ambruk.
Untuk menghindari longsor susulan, warga yang rumahnya terancam terpaksa meninggalkan rumahnya dan pindah ke sanak saudaranya.
Sementara itu, di kawasan Riung Gunung, Desa Tugu Selatan, Cisarua, tim gabungan mengerahkan alat berat serta alat pelacak untuk mencari korban yang diduga tertimbun tanah.
Petugas menemukan bagian motor yang diduga milik korban di tumpukan tanah longsor.
Cuaca buruk dan tanah labil menjadi kendala petugas saat proses pencarian.
Sehingga petugas harus menggunakan eskavator dan memasang tanggul sementara menggunakan karung yang berisi tanah demi keamanan.
Tim Liputan, Transmedia.